Mungkin dia terkena benturan yang keras di kepalanya.
Maksud dokter, dia tidak bisa mengenal kita-kita ini semua.
Jadi kita semua percuma dong datang ke sini.
Sebenarnya tuh gak ada yang percuma.
Kalian tuh datang ke sini buat ngingetin Antoni lagi di Steve.
Emang Antoni itu harus sering-sering diingetin sama masa lalunya.
Candy, jangan sok tahu kamu.
Candy memang benar, Nyonya.
Memang sebaiknya Antoni sering diajak bicara.
Dirangsang memorinya agar ingatannya pulih seperti sedia kala.
Lagi pula, walaupun sekarang Antoni udah hilang ingatan,
Tapi kan semestinya kita harus masih bersyukur.
Karena Antoni itu masih hidup.
Yaudah kalau gitu kita lihat yuk.
Ton, gimana Ton? Udah sadar lo, Ton?
Ya Ton, lu baik-baik aja kan, Ton?
Iya, Ton. Ini gue juga, Ton. Steven, Ton. Masa lu lupa sama gue, Ton?
Yang sering nyiptain alat-alat penemuan itu.
Lo, Tun? Lo juga siapa?
Lo masih sempet-sempetnya Steve ngomong kayak gitu, ha?
Ini kan supaya membantu memorinya, supaya dia inget lagi sama kita.
Gue bilang keluar sekarang juga. Gue gak tahu siapa.
Gue juga gak tahu siapa lo. Gue gak tahu siapa.
Lu keluar.
Gua bilang.
Halo Antoni.
Yang naruh mawar sama aromaterapi ini siapa?
Itu loh, gadis yang pertama kali kamu lihat waktu kamu baru sadar.
Nama itu nggak asing deh buat aku.
Tentu aja nggak asing lagi. Kalian sudah
Ri, kamu udah makan belum?
Belum, Nek. Ini tanggung.
Aduh, Candy, nanti kamu sakit kalau mau menyembuhkan Antoni.
Nenek tuh belikan makanan kesukaan kamu nih.
Tentu dong, nenek gak mau dong suster andalan nenek itu jadi sakit.
Nanti nenek sendiri yang repot ngurusin pasien-pasien amnesia.
Candy boleh nggak sih nyoba cara yang di buku ini?
Yang Candy ceritain waktu itu.
Kalau menurut Candy sih caranya efektif banget.
Kalau dicobain ke pasien-pasien amnesia.
Dia tuh bisa sadar, bisa inget lagi, Nek.
Oh, kira-kira hasil yang lain setuju enggak ya?
Oh, gini aja. Gimana kok kita buat jajak pendapat?
Kita tanyain satu-satu pasiennya setuju atau enggak dia kalau kita buat acara ini.
Jajak pendapat? Wah, wah, itu ide yang bagus, Ken.
Nah, kalau begitu kamu buatkan aja sekarang, terus diedarkan ke pasien-pasien di klinik ini.
Tampan, lagunya keren banget ya. Kamu bisa denger kan?
Kalau kamu udah sadar nanti, kamu cerita sama aku ya, lagu apa yang paling kamu sukain.
Jadi, kita bisa ke toko kaset bareng deh.
Banget.
Kok ada kayak cahaya blitz ya?
Siapa yang lagi motret ya?
Prita, kamu ada di kamar pasien?
Iya, aku lagi ngajak dia dengerin lagu.
Siapa tahu kalau dia dengerin lagu, dia bisa cepat sadar.
Oh iya, Pa, tangan Pak Chandra itu sering gerak-gerak loh.
Mungkin gara-gara udah aku sering message pakai krim.
Prita, kamu memang anak yang baik dan tekun.
Oh iya, Papa ngapain sih motret-motret gitu?
Lagian emang papa mau terus apaan sih?